Warga dan petugas PPSU menangkap seekor ular sanca di kawasan Kanal Banjir Timur Pondok Kopi Duren Sawit, Jakarta Timur, Rabu siang.
Saat akan ditangkap, ular sepanjang 3 meter tersebut bersembunyi di tumpukan kayu.
Usai ditangkap, petugas PPSU memasukkan ular tersebut ke dalam karung untuk dibawa ke kantor Kelurahan Pondokopi.
Menurut petugas PPSU, mereka sudah sering kali menemukan ular di kawasan Kanal Banjir Timur.
Tak hanya ular, petugas juga kerap menemukan biawak.
Sementara itu, seorang warga suku Anak Dalam di Jambi ditemukan tewas dililit ular piton sepanjang 3 meter.
Petugas yang melakukan evakuasi menemukan jasad korban dalam kondisi sudah membusuk.
Butuh waktu hingga setengah jam bagi petugas gabungan.
Untuk melepaskan jasad korban dari lilitan ular.
Pada saat ditemukan dalam kondisi membusuk.
Kemudian pada tubuhnya terdapat seekor ular yang melilit.
Pemuda warga suku Anak Dalam berusia 26 tahun tersebut diketahui tengah berburu di hutan.
Tim Liputan CNN Indonesia.